Di tengah ramainya arus lalu lintas, puluhan pengendara sepeda motor nekat melawan arus.
Demi menghindari operasi Zebra Jaya yang digelar petugas kepolisian di ruas jalan.
Letjen Suprapto, Cempaka Putih, Jakarta Pusat pada Senin sore.
Petugas menyesalkan tindakan pengendara yang mengabaikan keselamatan diri maupun pengendara lain.
hanya untuk menghindari sanksi tilang.
Salah seorang pengendara mengaku tidak mengetahui bahwa jalur yang dilintasinya
Merupakan jalur cepat yang hanya diperuntukkan bagi kendaraan roda 4.
Sejumlah pengendara roda 2 panik saat mengetahui adanya operasi Zebra 2022.
Di Jalan Ahmad Yani, Bekasi Selatan, Kota Bekasi, Jawa Barat.
Pada Senin siang.
Dalam operasi hari pertama Operasi Zebra Jaya 2020 di Kota Bekasi, Jawa Barat ini,
Petugas gabungan menghentikan sejumlah pengendara yang diketahui tidak mengenakan masker.
Tidak ada sanksi di hari pertama, petugas hanya memberikan sosialisasi dan imbauan.
Pentingnya keselamatan dan kelengkapan dalam berkendara.
Bahkan para pengendara yang tidak mengindahkan protokol kesehatan diberikan masker oleh petugas.
Edukasi atau pembelajaran kepada masyarakat sehingga.
Masyarakat bisa memahami tertib lalu lintas.
Samping tertib lalu lintas, juga protokol kesehatan.
Operasi Zebra Jaya di Kota Bekasi berlangsung di tiga lokasi berbeda.
Yakni Jalan Ahmad Yani, Jalan Insinyur Juanda, dan Jalan Sersan Aswan.
Operasi Zebra yang digelar Satlantas Polres Metro Tangerang Kota di Jalan Benteng Betawi,
Tangerang, Banten juga diwarnai aksi.
Sejumlah pengendara sepeda motor yang nekat memutar balik.
Kondisi jalan satu arah tak menyurutkan aksi pengendara sepeda motor ini untuk kabur lantaran.
Tidak memakai kelengkapan berkendara seperti helm dan surat kelengkapan bermotor.
Kasat Lantas Polres Metro Tangerang Kota Kompol Jamal Alam.
Mengatakan hari pertama operasi zebra bertujuan agar masyarakat tertib.
Dan mematuhi peraturan lalu lintas dalam berkendara di jalan.
Kita mengharapkan dengan operasi Zebra ini.
Angka pelanggaran di Kota Tangerang ini menurun.
Juga sekaligus dapat menurunkan tingkat kecelakaan lalu lintas maupun fatalitasnya.
Satlantas Polres Metro Tangerang Kota juga meresmikan The Nine Bicycle Patrol.
Yang terdiri dari polwan dan petugas Satlantas.
Untuk mengimbau masyarakat dalam menegakkan protokol kesehatan di masa transisi pandemi COVID-19.
Tim Liputan CNN.